Badan Kebijakan Pembangunan Kesehatan Kementerian Kesehatan bersama Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Survei dilakukan untuk menghitung jumlah individu dalam suatu populasi yang menunjukkan hasil positif atas penyakit tertentu.
Berdasarkan spesimen serologi atau serum darah.
Tim pandemi COVID-19 dari FKM UI mengatakan serosurvei ini sudah 3 kali dilakukan. Terjadinya maupun risiko untuk
Pertama Desember 2021 secara nasional, kedua Maret 2022 di daerah Jawa Bali, dan ketiga Juli 2022 secara nasional.
Survei dilakukan di 100 kabupaten kota di 34 provinsi di Indonesia menggunakan kuesioner.
Survei ketiga menunjukkan ada peningkatan proporsi penduduk Indonesia yang mempunyai antibodi SARS-CoV-2.
Persen pada Desember 2021 menjadi 98,5% pada Juli 2022. Meskipun bukan berarti sudah memiliki antibodi ini penduduk tersebut tidak bisa terkena atau
Terinfeksi COVID. Tetap bisa terinfeksi COVID, tapi resiko nanti untuk terjadinya
COVID berat maupun risiko untuk meninggalnya itu jauh berkurang dengan adanya kadar antibodi yang memadai atau yang tinggi.